Aku selalu bersyukur dalam menjalani hari-hariku.
Walau terkadang rasa takut itu selalu datang menghampiri.
Meski sakit ini semakin menggerogotiku.
Tapi aku harus tetap kuat.
Karena ada mereka penyemangat hidupku.
Ketika rasa sakit itu muncul.
Yang selalu ada menguatkanku.
Tuhan, terima kasih atas kebahagiaan ini.
Aku siap menghadapi hari esok.
Semangat ini selalu ada dalam jiwaku.
Tidak ada yang bisa menghentikan langkahku.
tuhan terima kasih atas kebahagiaan ini